Federasi Wushu Internasional kembali mempercayai Indonesia sebagai tuan rumah kejuaraan dunia Wushu Junior 2022.
Ajang olahraga internasional ini dijadwalkan akan digelar di ICE SCBD, Tangerang, Banten pada tanggal 2 hingga 11 Desember mendatang.
Dalam event olahraga internasional kali ini, pihak panitia menargetkan ada 70 negara peserta.
Menurut Direktur Eksekutif WJWC 2022, Gunawan Cokro, hingga saat ini sudah ada 46 negara yang resmi akan menjadi peserta.
Dirinya juga yakin Indonesia bisa memecahkan rekor dalam kategori jumlah negara peserta dan jumlah peserta terbanyak di ajang kejuaraan dunia wushu junior kali ini.
Negara yang sudah resmi mendaftar, ya, tetapi ini masih akan terus bertambah.
Dan mudah-mudahan bisa tembus angka ya 70.
Ya, itulah kita punya harapan karena.
Sementara itu, menurut Sekretaris Jenderal PBWI, pihak telah mempersiapkan atlet-atletnya untuk beraksi di ajang internasional tersebut.
Hingga kini sudah 28 atlet yang tercatat akan menjadi peserta dalam ajang World Junior Wushu Championship.
2022. Indonesia akan disiapkan nanti di Kejurnas ada 28 atlet, 28 atlet.
Tetapi hasil 28 atlet ini kita belum final.
Karena nanti kita nunggu pada kejuaraan.
Nasional dan final state Taulo di Surabaya. Nanti ada Piala Presiden tanggal 17.
Nah, itulah ajang untuk memilih atlet terakhir yang akan kita kirimkan sebagai tim kontingen Indonesia dalam kejuaraan dunia ini.
Panitia penyelenggara kejuaraan dunia Wushu Junior 2022 juga sudah memilih maskot, yaitu Badak Bercula 1.
Yang merupakan salah satu hewan langka.
Dan dilindungi di Indonesia.
Maskot tersebut diberi nama Wolu yang artinya delapan dalam bahasa Jawa.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.